Sementara jelang pertandingan melawan Myanmar di ajang Piala AFF 2018 nanti malam,
Timnas U16 siap meladeni kecepatan permainan Myanmar.
Meski tiga pemainnya mengalami cedera.
Fahri Husaini optimis anak didiknya dapat memenangkan pertandingan.
Pasca kemenangan besar atas Filipina.
Timnas Indonesia U16 kembali melakukan latihan persiapan di Stadion Jenggolo Sidoarjo.
Untuk menghadapi tim nasional Myanmar nanti malam.
Pelatih timnas U16, Fahri Husaini, tidak hanya menyiapkan taktik dan strategi.
Namun dirinya juga menggembleng anak didiknya agar piawai melakukan penyelesaian akhir pertandingan.
Meski diwarnai cedera pada tiga pemain andalannya.
Yakni Bagus Kavi, Sultan Diego Zito, dan Hamzah Lestaluhu.
Fahri Husaini tetap optimis memenangkan pertandingan dengan tim nasional Myanmar nanti malam.
Rotasi ini penting. Ya, saya juga sudah menyiapkan juga beberapa alternatif opsi.
Formasi untuk pemain-pemain yang akan turun melawan Myanmar.
Tentu tidak rotasi besar-besaran karena kerangka tim itu tetap harus saya pertahankan. Ya.
Pemain timnas U16 diharapkan meraih poin penuh.
Meski dalam beberapa pertandingan sebelumnya,
Belum pernah memenangkan pertandingan melawan tim nasional Myanmar.